Sial, gue kalah cepet.
Gue keduluan lagi sama Nino.
Kamu udah sampai?
Ya ampun, aku kira kamu belum sampai loh.
Soalnya tadi aku nggak ngeliat mobil kamu di parkiran.
Ya kan bisa parkir di basement.
Tapi kamu udah ketemu sama Pak Jajanya?
Ini malah nambah masalah baru.
Aduh, ini gue harus cepet cepet sampai rumah sakit.
Jangan sampai mereka ngomong duluan sama Pak Jaja.
Kayaknya buru-buru deh.
Saya ikutin deh.
Ancus, aku masuk kelas dulu ya.
Ya, belajar yang pinter ya.
Nih, pakai tasnya, Nak.
Simpen di mana coba?
Nyari apaan lo di tasnya Rena?
Gue masih heran sama sikapnya Elsa tadi.
Jelas banget dia lagi ngegratak tasnya Rena.
Gue kok jadi curiga ya?
Pantesan aja dia ngedadak dateng ke sini.
Bawain Rena mainan baru.
Maksud dia apa ya?
Gue kasih tau Andin aja kali ya.
Mbak Mir, kenapa?
Udah lama banget gue gak dengar kabar lu loh.
Alhamdulillah baik-baik aja loh.
Alhamdulillah, gue juga baik-baik aja kok.
Ya walaupun kemarin gue sempet sedih ya.
Tapi yang bikin gue sedih banget sih.

jujur sih andin
kalau tau lo banget
seseorang yang nangis
Bakal ngegugat pak bos, gak bakal gue ngambilin itu dokumen.
Mir, mau lo ambil atau enggak?
Gue akan cari cara kok untuk ambil dokumen itu.
Ya gue sih berharap banget ya, Ndin.
Lo sama Pak Bos tuh gak bakalan cerai, lo baik baik aja.
Sedih banget gue, tiap hari tuh mikirin mulu.
Susah tidur gua mikirin lo.
Beneran deh, gue tuh nyesel banget.
Kalau tau mah aduh gak bakal gue ambil.
Apa yang sudah terjadi, terjadilah ya.
Sekarang paling gue tinggal berserah aja sama Allah.
Karena ini semua Allah yang ngatur.
Ya, pokoknya gue berdoa yang terbaik buat lo sama Pak Bos ya.
Biar lo berdua juga sama sama terus.
Terus kumpul bareng lagi, bareng Rena, ya.
Iya, gue nelfon lo tuh gue pengen ngasih tahu.
Tadi tuh adek lu datang ke sekolah.
Elsa, ngapain dia datang? Iya.
Tadi dia tuh ngecek-ngecek tasnya Rena, gue gak ngerti deh tuh ngapain.
Tapi ini emang beneran lu lihat?
Ih, ngapain gue bohong sih? Makanya gue nelfon lu, gue kasih tahu.
Gue gak ngerti dia nyari apaan tuh, gak tau gue.
Apa yang dicari sama Elsa di tas Serena?
Kok Elsa sampai datang ke sekolahnya Rena?
Ada apa lagi sih?
Kayaknya belum ada mobil Nino. Berarti gue sampai duluan.
Oke, gue harus samperin Pak Jaja dulu.

Gue keduluan.
Elsa?
Sayang.
bang kamu udah sampe
Ya ampun, aku kira kamu belum sampai loh. Soalnya tadi aku nggak ngeliat mobil kamu di parkiran.
Ya kan bisa parkir di basement.
Oh, tapi kamu udah ketemu sama Pak Jajanya?
Belum, ini juga baru nyampe.
Kok tumben Rena nelfon?
Ada apa, Rena?
Baik, mainan dari Tante Frozen rusak.
Bubble-nya nggak keluar. Harus diapain ya, Om Baik?
Mainan dari Tante Frozen.
Kamu dapat mainan dari Tante Frozen?
Tadi Tante Frozen ke sekolah aku. Kasih mainan bubble.
Ya ampun, kenapa gue sial banget sih hari ini?
Ya udah sayang, gini aja.
Nanti kalau Om ketemu Rena, Om benerin mainannya ya.
Sama sama sayang. Yaudah nanti kita ketemuan ya.

Dah sayang.
Bohong kamu lagi.
kamu ke sekolahnya renan
kamu ke sekolahnya renan
Skincare. Nyatanya.
Kamu ke sekolahnya Rena.
Sayang, aku tuh cuma kangen aja sama Reina.
Jadi tadi habis dari kantor Cantika, aku ngelihat ada mainan lucu banget.
Habis itu aku keinget sama Reina, makanya aku beliin.
Kamu selalu ngelakuin sesuatu tanpa sepengetahuan.
Aku.
rahasia apa yang kamu sembunyiin
rahasia apa yang kamu sembunyiin
Gak habis-habis sih masalah gue.
Bu Elsa ternyata ke sekolah Reina tadi pagi.
Ada apa ya?
ada apa ya

Jadi.
Mereka ke rumah sakit ini mau ketemu Pak Jaja.
Pak Jaja itu dulu sebagai saksi dalam persidangan Bu Andin kan?
udah jam dua pas
Saya yang telepon Bapak tadi.
Ini berkaitan tentang kasus pembunuhan yang terjadi di klaster tempat Bapak.
Yang Bapak maksud?
Kasus pembunuhan atas nama Roy, bukan?
Saya sempat dengar nama korban dari polisi.

ya betul pak
Jadi apa yang bisa saya bantu, Pak?
Di saat kejadian itu Bapak ada di lokasi pembunuhan saudara Roy.